Kenapa kalian menyerangku?
Kami tidak suka jika kalian mengganggu kami.
Ganggu istirahat kami.
Kalian semua adalah makhluk Allah.
Aku pun makhluk Allah.
Kita semua makhluk Allah Subhanahu.
Oleh karena itu.
Raden, menurut perkiraan hamba, kitab Brajamusti itu ada di gua-gua persembunyian Raga Buana.
Syekh Guru, kira-kira di mana?
Gua tempat persembunyian Rangga Buana itu berada.
Entahlah, Raden. Saat ini hamba belum mengetahui.
Ini tugas kita berdua, Raden.
Raden, desa ini dulunya basis pemberontak.
Kita mulai pencarian gua-gua itu di desa ini.
baik syeh guru

Raden, sebaiknya jangan ikut campur.
Syekh Guru. Tetapi wanita itu butuh pertolongan kita, Syekh Guru.
Tapi kita perhatikan sejenak.
Agar kita tahu ke mana kita harus berpihak.
Baik, Syekh Guru.

ini masih tidak apa apa
Nimas tidak apa-apa.
Kalian tidak tahu malu.
Mengangkat senjata, tetapi melawan perempuan.
Jangan-jangan mereka pemberontak juga.
Aku harus menyingkirkannya.
Nampaknya panah ini adalah panah beracun.
Aku harus segera menyelamatkannya.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Sepertinya panah ini beracun.
Masya Allah, Raden.
Kenapa kalian menyerangku?
Kami tidak suka jika kalian mengganggu kami.
Mengganggu istirahat kami.
Kalian semua adalah makhluk Allah.
Aku pun makhluk Allah.
Kita semua makhluk Allah Subhanahu.
Oleh karena itu.
Aku tidak mengganggu kalian semua.
Kehadiran aku di sini.
Aku ingin membuat pondok pesantren.
Demi muka bumi ini juga.
Aku mensyiarkan agama Islam.
Kami tidak mau tahu.
Sebab keberadaan kalian mengganggu kami.
Kalian minggat dari sini.
Kita semua adalah makhluk yang ditugaskan untuk menyebarkan kebaikan.
Ini semua tugas kita, Paman.
Bukan hanya tugas manusia.
Tapi bangsa jin juga.
Kita sama-sama mempunyai kewajiban.
Menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Marilah sama-sama kita bertobat.
Dan kembali kepada jalan yang benar.
Justru manusia yang membuat selalu kerusakan.
Justru manusia yang serakah.
Kami tidak mau mengikuti engkau manusia.
Keberadaan kalian sangat mengganggu kami.
kami akan mengembalikan mereka
kami akan mengembalikan mereka
Aku akan menangkapmu.
Aku
kami akan mengembalikan mereka
kami akan mengembalikan mereka
kami akan mengembalikan mereka
kami akan mengembalikan mereka
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Hahaha.
Menyerahlah kau, bocah.
Kau tidak ada apa-apanya.
Dibanding kami. Kami.
Bangsa J.
Kita ditekan.
On.
Baik kamu ikut kami.
Batalkan bangunan.
Tapi Allah Subhanahu wa taala memilih kami.
Dan aku diajarkan untuk tidak menyembah selain Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bocah, siapa yang mengajari kamu hal itu?
Kamu tidak tahu apa-apa tentang kami.
Aku tahu tentang kalian.
Daripada wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Qur'an.
Di dalam surat Al-Jin.
Jin-jin sebagian daripada kalian sudah masuk Islam.
Karena mendengar surat Al-Quran yang sangat menakjubkan.